Pemerintah berencana kembali membuka sekolah memulai pembelajaran tatap muka pada Januari 2021.
Kesiapan dan penyediaan masker bagi siswa harus disiapkan dengan maksimal.
Hal tersebut disampaikan Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy pada Selasa siang menambahkan.
Kesiapan tingkat TK dan SD harus lebih diperketat dan penyediaan masker khusus ukuran anak.
Dalam wawancara, ia juga mengatakan bahwa Presiden Joko Widodo pernah mengkritik penyediaan masker yang oversize bagi anak-anak.
Rencananya alokasi penyediaan masker akan diatur dalam bantuan operasional sekolah atau BOS. Pembukaan sekolah tahun depan, Presiden sudah menyetujui dan sudah diumumkan oleh Pak Mendikbud kan. Dan kemarin pesan
Presiden harus disiapkan betul-betul anak-anak, terutama di dalam mematuhi standar protokol kesehatan. Bahkan kalau bisa sekolah bisa menjadi contoh baik dari penerapan protokol kesehatan. Ya, termasuk Presiden kemarin pesan sekolah-sekolah, terutama untuk SD dan TK.
Supaya betul-betul menyiapkan keamanan siswa, terutama masker untuk anak, karena masker untuk anak ini masih langka.